Halo, selamat malam. Mantan Menteri Badan Usaha Milik Negara Erick Thohir mengundang sejumlah
Nama untuk ngopi bareng membicarakan posisi penting di perusahaan plat merah. Mulai dari
Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok hingga mantan petinggi KPK yaitu Chandra.
M. Hamzah. Yang menarik, gelombang protes yang menolak Ahok untuk memimpin salah satu BUMN.
Juga sudah muncul dari Serikat Pekerja Pertamina. Padahal belum tentu Ahok akan ditunjuk sebagai
Bos baru Pertamina. Apakah ini sebuah gerakan politik atau ada hal-hal lain? Kita akan bahas.
Nanti di segmen dialog bersama saya Budi Adiputro, kami akan hadirkan informasi dan pembahasan.
Mendalam mengenai politik demokrasi kita dalam layar demokrasi.
Basuki Cahayapurnama atau Ahok ramai digadang-gadang bakal segera menempati kursi.
Petinggi perusahaan plat merah. Pada Rabu pagi yang lalu atau minggu lalu, Ahok sudah bertemu.
Langsung dengan Menteri BUMN Erick Thohir. Menteri Erick juga menyebut penetapan Ahok sebagai bos.
BUMN akan dilakukan pada Desember nanti. Nama Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok tengah ramai.
Diperbincangkan. Pasalnya Ahok akan segera ditunjuk menjadi petinggi BUMN.
Namun, Ahok yang kini aktif sebagai anggota partai di PDI Perjuangan belum angkat bicara.
Ke kursi pimpinan perusahaan pelat merah mana yang akan ia duduki. Ahok sudah bertemu dengan
Menteri BUMN Erick Thohir pada Rabu pagi. Menteri Erick pun memberi bocoran Ahok kemungkinan.
Menempati BUMN di bidang energi dan bakal ditetapkan pada awal Desember mendatang.
Kita perlu figur-figur yang jadi bisa pendobrak. Ya, kita harapkan ada perwakilan-perwakilan.
Yang memang punya track record pendobrak, tidak artinya salah dan benar, tapi untuk mempercepat.
Daripada hal-hal yang sesuai diarahkan, yaitu satu, bagaimana menekan daripada energi.
Juga bersamaan juga ya, membuka lapangan kerja. Segera, mungkin di awal Desember.
Saya rasa beliau juga tokoh yang konsisten, yang sudah jelas track recordnya bisa terus membangun.
Isyarat juga muncul dari Presiden Joko Widodo yang menyebut mantan wakilnya semasa jadi gubernur.
DKI itu akan menjabat sebagai komisaris atau direksi. Ya, kita tahu kinerjanya Pak Ahok, jadi ini masih
Dalam proses seleksi. Direksi atau komisaris, Pak? Direksi atau komisaris, Pak? Bisa dua-duanya. Bisa dua-dua ya, Pak? Kan.
Ini pakai proses seleksi, masih dalam proses.
Di mana itu proses seleksi yang ada di Kementerian BUMN. Terima kasih, Pak Presiden. Saat ini ada 4
BUMN strategis yang belum memiliki dirut definitif. Dua di antaranya adalah Perusahaan Energi dan
Tambang yaitu PLN dan Inalum, sedangkan sisanya adalah Bank Mandiri dan BTN. Tim Liputan CNN Indonesia.
Saat ini terdapat 4 BUMN yang mengalami kekosongan pada posisi Direktur Utama. Menteri BUMN.
Erick Thohir mengatakan akan mengangkat mantan Gubernur DKI Jakarta Ahok untuk memimpin salah
Satu BUMN. Terkait hal ini, mantan Menteri BUMN Tanri Abeng menyebut posisi direksi sangat krusial bagi
Sebuah perusahaan. Yang paling penting di BUMN itu ada tim penilai yang betul-betul profesional. Saya bagi dua.
Tim penilai ini ya. Pertama, level pertama, tim penilai profesional. Tidak ada pemerintah di situ, tidak ada menteri di situ.
Tapi orang-orang profesional yang memang mengetahui korporasi, mengetahui BUMN, nanti mereka milih. Ya.
Kalau dia sudah pilih yang lolos di situ, barulah naik ke TPA, tim penilai akhir. Dengan demikian tidak.
Perlu ada misalnya tiba-tiba ada saja seseorang karena kekuatan politik nyelonong masuk ke TPA.
Tapi kalau ada tim level 1 ini yang khusus secara profesional menilai kriterianya bagaimana.
Kemudian kesepakatannya, kemampuannya, sesudah itu baru dikirim ke tim penilai akhir yang sampai.
Kepada Bapak Presiden. Jadi tidak perlu Bapak Presiden itu memulai. Kabar Basuki Cahayapurnama.
Yang diproyeksikan akan menempati posisi di salah satu BUMN santer terdengar beberapa hari terakhir.
Menanggapi isu itu, Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu menyatakan menolak kehadiran pria yang
Akrab disapa Ahok itu. Menurut informasi yang kami terima dari detik.com, Presiden Federasi Serikat
Pekerja Pertamina Bersatu atau FSPPB menyatakan penolakan didasari karena pribadinya kerap.
Membuat keributan. Hal itu juga disampaikan Ari Gumilar dalam video yang tersebar viral di media sosial. Dalam
Ari memaparkan bahwa kepribadian Ahok tak pantas memimpin perusahaan strategis seperti Pertamina.
Pertamina adalah perusahaan besar. Pertamina adalah perusahaan strategis yang tujuannya adalah untuk
Memberikan pelayanan kepada seluruh rakyat Indonesia tanpa terkecuali, dan itu harus aman.
Tentang lancar. Bisa dibayangkan kalau seorang sosok.
Yang selalu berperangai kasar, selalu berbicara kotor, selalu membuat kegaduhan, selalu membuat keributan.
Masuk di tubuh Pertamina, maka organisasi Pertamina akan selalu ribut setiap hari.
Kalau kita ribut di dalam, bagaimana kita bisa memberikan pelayanan prima kepada masyarakat?
Tetapi bahwa Ahok juga punya rekam jejak kriminalis, ya, rekam jejak kriminal yang mengakibatkan Ahok.
Di penjara 1 tahun 8 bulan 15 hari. Artinya apa? Residivis sebaiknya juga tidak menjadi.
Pimpinan di perusahaan strategis. Bahkan barusan saya dapat apa namanya? Dapat.
Link berita di capture bahwa ternyata serikat pekerja saat ini sudah dikategorikan sebagai.
Kontroversi Ahok belum berakhir, kabar Ahok akan menjadi bos BUMN membuat banyak pihak merespon.
Beragam. Ada yang merasa masuknya Ahok akan membawa perubahan positif, ada juga yang beranggapan bahwa
Kontroversi dan perangai Ahok tidak cocok ada di kursi pimpinan BUMN, baik itu direksi.
Ataupun komisaris. Ya, belum lagi kita mendengar adanya suara keras dari Serikat Pekerja Pertamina.
Yang menentang masuknya Ahok dalam jajaran bos Pertamina. Kenapa Ahok ditolak?
Itu pertanyaan yang akan kita jawab bersama malam hari ini bersama Pak Said Didu, mantan sekretaris.
Kementerian BUMN. Pak Said, terima kasih sudah datang. Kemudian ada Bang Boni Hargens, ini analis politik.
Yang juga dua-duanya ini mantan komisaris BUMN, jadi pasti punya legitimasi dan juga.
Apa namanya, kualifikasi untuk menjelaskan mengenai hal ini. Bang Boni, terima kasih sudah datang. Dan.
Juga ini yang apa epicentrum kontroversinya ada di Serikat Pekerja Pertamina. Kita sudah tersambung lewat telepon ada dengan.
Captain Marcellus Hakeng, pengurus bidang media dan komunikasi Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu. Selamat malam.
Captain Marcellus. Selamat malam, Pak. Captain Marcellus, kita sebelum kita saya akan bertanya apa yang
Membuat kemudian Federasi Serikat Pekerja Pertamina menolak kehadiran Ahok dalam kursi bos Pertamina.
Baik itu di komisaris ataupun direksi. Kita dengarkan lagi yuk pernyataan Ketua Serikat.
Pekerja Pertamina Ari Gumilar yang men-stretching tentang atau mengkritik soal.
Masuknya Ahok.
Pertamina adalah perusahaan besar. Pertamina adalah perusahaan strategis yang tujuannya adalah untuk
Memberikan pelayanan kepada seluruh rakyat Indonesia tanpa terkecuali, dan itu harus aman.
Tentang, lancar. Bisa dibayangkan kalau seorang sosok yang selalu
Selalu berbicara kotor, selalu membuat kegaduhan, selalu membuat keributan, masuk di tubuh Pertamina.
Maka organisasi Pertamina akan selalu ribut setiap hari. Kalau kita ribut di dalam, bagaimana kita bisa
Memberikan pelayanan prima kepada masyarakat. Tetapi bahwa Ahok juga punya rekam jejak kriminalis.
Rekam jejak kriminal yang mengakibatkan Ahok dipenjara 1 tahun 8.
Bulan 12.
satu tahun berapa tahun
dua bulan dua belas hari
Residivis sebaiknya juga tidak menjadi pimpinan di perusahaan strategis.
Bahkan barusan saya dapat apa namanya? Dapat link berita di capture.
Bahwa ternyata serikat pekerja saat ini sudah dikategorikan sebagai organisasi radikal.
Pertama-tama mungkin yang ingin kami sampaikan adalah salam dari Presiden.
Bang Ari Gumilar yang kebetulan pada malam ini beliau juga.
Segala sesuatu terkait.
Ketahanan stok nasional di akhir tahun.
Sehubungan dengan isu-isu yang berkembang saat ini sih.
Dan terkait dengan pernyataan Presiden Federasi.
Kami ingin sekali untuk.
Masyarakat dan menjelaskan bahwa.
Memilih pemimpin terutama di Pertamina.
Itu harus dipilih dengan.
Sangat hati-hati serta mempertimbangkan.
Segala aspek. Kita sama-sama.
Tahu lah Permen BUMN nomor.
Garing MBU garing 02 2015.
Mulai dari latar belakangnya.
Pengalaman kerja, prestasinya di bidang
Korporasi. Kita harus
Garis bawahi di bidang korporasi.
Lalu pemahaman terhadap
Migas dari hulu ke hilir.
Kita sama tahu bahwa.
Pertamina ini bukan.
Hanya BUMN yang hanya.
Minyak lalu udah dilempar.
Begitu saja, enggak, tapi juga.
Kita sama-sama tahu.
Betapa Indonesia ini adalah
Negara lautan yang ditaburi.
Lalu kita juga harus sama tahu bahwa.
Calon pemimpin ini harus berperilaku.
Yang tinggi sehingga.
Visi dan misi Pertamina ini.
Menjadi perusahaan energi yang.
Berkelas dunia itu bisa tercapai.
Seberapa setuju Anda dengan pernyataan
Pak Ari tadi bahwa Ahok berperangai kasar.
Kontroversial dan akan membuat keributan.
Di organisasi Pertamina.
Kalau ribut bagaimana akan memberikan pelayanan?
Seberapa setuju Anda dengan pernyataan itu, Captain Marcelus?
Iya, dari sisi kami.
Sebagai organisasi, kami.
Memandangnya memang dari track record.
Yang kami bisa lihat dan amati.
Beliau sudah belajar banyak.
Tapi kami tidak bisa menjadikan itu firm.
Jadi kami setuju dengan pernyataan Presiden.
Di mana Pak Ahok ini memiliki perangai.
Yang buruk, latar belakang yang
Bisa kita katakan negatif.
Oke, jadi Anda setuju ya bahwa
Memang perangai Pak Ahok buruk dan.
Hal hal tersebut tidak cocok untuk.
Memimpin Pertamina baik di posisi komisaris.
Ataupun direksi begitu?
Atau ada perspektif lain?
Iya, karena kami tadi sudah sedikit banyak menjelaskan.
Bisnis dari Pertamina ini.
Ya, kita juga lihat dari.
Peraturan Menteri BUMN.
Tadi bahwa pengalaman beliau.
Di bidang korporasi.
Pengalaman beliau menangani migas itu.
Nggak ada sama sekali. Di belakangnya.
Beliau tuh apa gitu.
Jadi ketika terjadi pemilihan.
Atau pemaksaan seperti ini ya.
Kembali kami bertanya dan kami.
Dengan tegas ya menolak.
Selain perangai kontroversial, tadi Anda.
Menyebutkan Pak Ahok tidak punya pengalaman.
Sebesar BUMN gitu misalnya.
Ada juga menyebut rekam jejak.
Ini juga jadi concern teman-teman?
Kita sama tahu untuk menjadi seorang pegawai.
Pertamina aja kita harus punya SKCK.
Lalu apabila ada hukuman.
Selama 6 bulan, maka mau nggak mau.
Pegawai itu harus dikeluarkan.
Dan kita di Pertamina itu.
Ada tata nilai.
Perusahaan. Dalam ini ada 6C.
Fokus dan capable.
C yang pertama ini ditempatkan pertama.
Kenapa? Karena itu merupakan.
Hal yang fundamental bagi seluruh.
Bagi kami pekerja ya.
Oke, dan rekam jejak Ahok di situ sangat tidak
Cocok dengan culture perusahaan Pertamina.
Yang tadi Anda sebutkan ya, Captain Marcellus ya.
Baik, kita akan break dulu, nanti kita akan lanjutkan diskusi kita.
Bersama Pak Said dan juga Bang Boni.
Usai jeda tetap bersama.
Kami.
untuk mencoba untuk mencoba
Oke, sebelum saya akan tanya ke Bang Boni.
Untuk menanggapi Captain Marcelus tadi, saya mau tanya sekali lagi.
Jadi intinya serikat pekerja.
Pertamina secara bulat menolak.
Kehadiran Ahok dalam keluarga besar.
Pertamina apa pun posisinya, seperti itu.
Masih bersama kami? Ya.
Jadi kesimpulannya adalah Serikat Pekerja Pertamina
Atau apa namanya?
Kompak menolak kehadiran Ahok.
Dalam tubuh keluarga besar Pertamina?
Ya, karena kami menganut juga.
Itu semua sama diperlakukan di mata hukum.
Apabila ada mendapat hukuman
Bulan ke atas ya dia.
Tidak bisa lagi bekerja di Pertamina. Oke. Jadi oke.
Bang Boni, tadi kita sudah dengar pernyataannya.
Ari Gumilar panjang sekali mengenai beberapa.
Hal perangai, kontroversi.
Rekam jejak residivis katanya.
Sampai hal-hal yang berbau radikalisme dan.
Tadi Captain Marcelus juga sudah.
Mengungkapkan beberapa alasan lagi. Anda lihat.
Saya mungkin akan lebih tertib.
Masuk ke ruang akal sehat aja.
Soal hal-hal yang bersifat masuk akal.
Masuk akal dari pernyataan tadi? Satu, kita harus pahami dulu.
Yaitu Pertamina. Pertamina ini salah satu
Yang juga punya masalah paling banyak.
Ya, di sana kita kenal.
Banyak masalah korupsi.
Lalu kita kaitkan juga dengan.
Keuntungan yang diperoleh.
Negara dari seluruh aktivitas.
Pertamina yang sampai hari ini.
Juga masih memprihatinkan.
Pertamina membutuhkan figur yang memang.
Orang yang datang untuk membawa sebuah gebrakan.
Secara total, baik dari aspek
Kultur institusinya maupun.
Kinerja individu-individu di dalamnya.
Karena ini akan nanti berkorelasi.
Dengan produk hasil.
Lahir dari kinerja institusi.
Nah, kedua soal Ahok.
Pertamina membutuhkan orang yang
Punya kompetensi, yang punya integritas.
Yang betul-betul bekerja.
Yang tidak punya.
Bakat untuk korupsi.
Dan semua unsur itu.
Sejauh ini saya melihat ada pada.
Pribadi Basuki Purnama.
Seorang Ahok. Ya, artinya bahwa akal sehat.
Saya tidak akan pernah meragukan.
Seorang Ahok untuk memimpin.
Yang Anda lihat Bang Boni, alasan-alasan dari Serikat Pekerja Pertamina.
Tentang yang tadi sudah diungkapkan.
Seberapa masuk akal alasan itu dalam akal sehat?
Saya pikir itu bagian dari demokrasi lah.
Saya juga mengalami ketika saya ada.
Di BUMN serikat pekerja.
Sendiri bahkan terbelah.
Ada yang ke kiri.
Ada yang ke kanan. Dan.
Perbedaan pendapat itu biasa.
Tetapi biasanya kalau perbedaannya.
Begitu tajam, pasti ada.
Sesuatu di belakang itu.
Sesuatu itu artinya ada kepentingan.
Besar yang juga harus kita gali.
Siapa sih sebetulnya yang ingin
Sekali Ahok ini tidak masuk ke Pertamina.
Maksud Anda serikat pekerja dengan
Pendapat menolak Ahok itu ada.
Kepentingan di balik itu atau ada seperti apa?
Apa yang Anda baca?
Terima kasih sudah membantu saya memberi kesimpulannya.
Tetapi maksud saya bahwa.
Pengalaman saya lihat hampir.
Tidak ada serikat pekerja.
Yang begitu galak, begitu.
Keras melakukan serangan.
Kalau tidak ada.
Sesuatu yang besar di belakangnya. Tidak ada.
Sesuatu yang besar kalau Pertanyaannya adalah apa yang besar?
Tapi kalau alasan alasannya tadi.
Cukup masuk akal sehat Anda nggak?
Perangai kasar, kontroversial.
Rekam jejak, tidak punya pengalaman.
Korporasi. Iya, ya, semua itu kan.
Rekapitulasi dari omongan di media sosial.
Semua orang bisa menebar.
Tetapi kan siapa yang bisa memungkiri bahwa
Seorang Ahok bisa menertibkan anggaran.
Di DKI Jakarta ketika menjadi gubernur.
Dan konsep dan kualitas ini.
Yang mau ditransfer ke BUMN.
Sebelum ke Pak Said Didu untuk menanggapi nanti.
Saya mau ke Kapten Marcelus lagi.
Kapten Marcelius, ada aroma sangit yang tadi.
Bang Boni Hargens cium katanya ada sesuatu.
Di belakang gerakan ini. Gimana komentar Anda?
Terima kasih Bang Boni ya.
Kalau dari saya atau dari
Kami challenge Anda untuk
Melakukan penelitian juga loh, Bang.
Kenapa Anda mengatakan bahwa
Apa-apanya di belakang.
Penolakan Ahok ini. Kenapa nggak kita
Saya menulis buku 2014 soal mafia.
Punya banyak data soal siapa.
Sih sebenarnya yang biasa bermain?
Di minyak dan gas yang membuat.
Negara ini bangkrut.
Tapi apa hubungannya dengan penolakan ini, Bang Boni ya?
Itu yang harus di stretching.
Nggak memotong Anda, saya ingin menjelaskan seperti ini.
Kenapa kita nggak masuk ke
Konsep ada apa?
Kok Ahok dipaksakan masuk?
Siapa yang meng-create
Supaya Ahok ini masuk. Yang kedua,
Masalah tadi Anda melakukan penelitian.
Kami juga sampai detik ini.
Masih bingung. Kok
Belum ada, belum muncul RUU.
Migas sampai sekarang gitu.
Itu yang membuat federasi. Federasi selalu konsen ke situ.
Mengenai aroma tadi.
Pak Marcelus, mengenai aroma.
Ada yang menunggangi gerakan ini.
Ada yang macam-macam lah.
Iya, dengan tegas ya.
Dengan tegas Federasi Serikat Pekerja Pertamina Bersatu.
Kami tidak berafiliasi ke
Organisasi atau pergerakan mana pun.
Kecuali ke KSPMI.
Atau Konfederasi Serikat Pekerja Migas Indonesia.
Itu menurut saya sudah menegaskan.
Betapa kami sangat-sangat independen.
Kami tidak mau masuk ke hal hal yang seperti itu.
Saya mau ke Pak Said.
Yang bertahun-tahun membina.
Serikat pekerja juga di BUMN.
Pak Said gimana Melihat Pak Said juga kenal.
Penolakan ini seberapa masuk akal?
Kalau bahasa Bang Boni.
Akal sehatnya jalan nggak?
Saya lima kali penggantian direksi.
Pertamina dan selalu.
Memang saya berani menyatakan.
Serikat Pekerja Pertamina.
Adalah teman berpikir saya.
Dan lawan berdebat saya itu selalu.
Dan selalu ada penggantian selalu.
Dan menurut saya.
Jangan juga langsung ada mencap ini begini.
Mencap begini, biarkan saja.
Kan hanya dengan diskusi keras.
Mendapatkan yang terbaik.
Jangan juga menyatakan.
Ada menunggangi dan lain-lain.
Karena saya paham betul.
Serikat pekerja Pertamina itu adalah orang-orang.
Yang sudah mapan, bukan mencari uang.
Yang diperjuangkan selalu.
Yang saya alami adalah.
Saya potong sedikit karena ini berkaitan dengan omongan saya. Iya.
Justru orang yang mapan.
Dia akan selalu punya kecenderungan.
Tapi tuduhan Anda tadi bahwa ada yang
Menurut saya jangan.
Saya tidak sampai menuduh loh. Saya hanya mengeluarkan logika.
Bahwa kenapa sih seorang
Biar Bang Said. Begini, begini.
Saya jelaskan dulu dong.
Biar nanti Bang Said lebih lengkap. Kalau itu ya Anda aja yang ngomong terus. Enggak.
Setelah ini kemudian.
Setelah Mas Said menjelaskan seberapa masuk akal tadi.
Saya menyatakan ini adalah proses yang terbaik.
Menurut saya sekarang.
Bahwa Erick Thohir melempar dulu.
Wacana untuk diperdebatkan publik.
Tidak seperti menteri sebelumnya.
Jadi inilah fit and proper test yang sebenarnya.
Erick Thohir salah atau Jokowi salah.
Mengusulkan Ahok tidak, dia punya kewenangan. Oke.
Pekerja salah mengevaluasi.
Tidak juga. Jadi jangan-jangan kita
Terlalu cepat dan saya menyatakan bahwa.
Itu butuh banyak karakter.
Saya dulu yang menemukan.
Mengetahui betul bahwa orang ini cocoknya.
Biarkan saja apakah memang.
Ahok cocok di Pertamina.
Kita lihat saja, kan begini.
Ini yang dinilai orang.
Adalah kelakuan Ahok.
Selama ini. Oke. Dari
Peraturan yang ada tiga.
Yang terpenting untuk pimpinan BUMN.
Dari puluhan kriteria.
Yang ada adalah kepemimpinan.
Integritas itu yang tadi penting. Nah.
Kita masuk satu demi satu.
Saya juga mempertanyakan.
Karena saya nggak pernah lihat. Pak Said mempertanyakan, bukan orang.
Itu juga dikritik oleh serikat pekerja. Kedua, perangai kasar.
Pak Said Didu dan Serikat Pekerja mempertanyakan.
Baik, nanti Bang Boni akan jawab tuntas.
Bang Boni ini kayak pembawanya.
Jadi potong terus.
Kerjaan saya lebih mudah.
Saya kan nggak pernah motong Anda.
Jadi yang kedua adalah.
Yang kedua adalah integritas.
Jadi saya tidak menyatakan yang kontroversi A benar atau B benar.
Jadi biarkan saja publik melihat.
Supaya yang ketiga adalah kepemimpinan.
Kepemimpinan orang sudah tahu semua.
Kepemimpinannya Ahok seperti apa?
Seperti apa Pak Said? Nah,
Kata Bang Boni cocok sekali untuk BUMN.
Enggak begini.
Itu ini kita tahu ya.
Karakter Pertamina itu adalah trust.
Kalau dapat pemimpin.
Yang menurunkan trust.
Yang kira-kira bisa berubah setiap saat.
Itu menurunkan trust. Nah.
Jadi siapa tahu Ahok sudah berubah.
Kita nggak tahu.
Tapi selama ini Ya saya belum tahu siapa tahu berubah.
Siapa tahu berubah caranya.
Dengan komposisi ingredient.
Ahok yang lama hasilnya.
Agak digoreng kemarin ini kan.
Siapa tadi berubah. Nah,
Karena saya bilang begini, tantangan utama Pertamina.
Itu adalah pengembangan perusahaan.
Dan melawan mafia.
Oke, itu tantangan utama.
Mafianya adalah orang-orang.
Semua dekat kekuasaan. Saya tahu persis gitu.
Mafia ini adalah orang-orang dekat kekuasaan.
Jadi kalau saya.
Termasuk yang jadi menteri.
Saya, karena saya nggak biasa kayak begitu.
Jadi begini, kalau saya ini.
Kalau memang terpaksa.
Tugas kau adalah satu.
Melawan mafia yang ada di kekuasaan.
Yang kedua adalah kau.
Sebelum masuk ke situ Pak Said, yang menarik adalah.
Bang Boni tadi Pak Said.
Bagus sekali menyatakan bahwa PR utama.
Adalah mafia tadi. Tapi ke Bang Bodi tadi bilang.
Setelah PR ada mafia.
Biasanya ikut menggalang.
Penolakan-penolakan terhadap orang-orang yang dianggap.
Akan memberantas dia dan arahnya kalau.
Kalau kita lihat Ahok tadi.
Seberapa setuju bahwa
Operasi apa penolakan-penolakan ini, suara-suara penolakan ini.
Berdasarkan operasi mafia.
Dijawabnya usai jeda. Kami akan segera kembali.
Pak Said tadi sudah memberikan.
Perspektif, tapi saya mau stretching ke satu.
Hal Bang Bodi sama-sama tadi mengatakan bahwa.
PR utama mafia migas dan biasanya.
Mafia migas ini tidak ingin kepentingan.
Atau privilege-nya diganggu, makanya kemudian.
Melakukan operasi untuk penolakan.
Kepada orang-orang yang dianggap bisa.
Memberantas atau memberangus.
Privilege yang ada selama ini. Dan Bang Boni.
Kalau bisa saya simpulkan, saya yakin simpulannya benar.
Bahwa Ahok dianggap akan punya potensi.
Mengganggu kepentingan mafia migas.
Anda. Saya begini.
Jangan semua berasumsi juga.
Kita berharap Ahok.
Melakukan itu. Oke, kita berharap.
Ahok melakukan itu. Tapi operasi untuk penolakan-penolakan itu gimana?
Penolakan juga kita berharap.
Bukan digerakkan oleh mafia.
Saya nggak pernah negarakan. Jadi begini aja.
Semua sama memajukan Pertamina.
Dan memberantas mafia.
Kita dukung, dukung Ahok.
Bukan serikat pekerja, tapi jangan langsung.
Orang yang menolak Ahok adalah di.
Di ini kan cap sebagai ini.
Mafia. Jangan juga di
Langsung terlalu cepat.
Bahwa Ahok pasti melawan mafia.
Kita kasih agenda di kepala dia.
Tugasmu melawan mafia.
Jangan berikan cek kosong.
Kepada siapa pun untuk kekuasaan.
Antara harapan dan itu.
Harapan dan keraguan lebih besar yang mana?
Presentasinya.
Publik melihat karena begini.
Kita publik menginginkan bahwa.
Kira-kira Bapak Presiden dan Menteri.
BUMN menempatkan Ahok di sana.
Dalam melawan mafia.
Kalau dia tidak melakukan itu, maka kita kritisi.
Saya menarik tadi ada tiga poin.
Yang dibilang oleh Pak Said Didu.
soal leadership kompetensi dan juga integritas
Soal leadership, kompetensi, dan juga integritas.
Bukan rakyat Indonesia.
Tapi seluruh dunia tahu bahwa.
Ahok memiliki kepemimpinan.
Yang.
Membawa transformasi sosial.
Ada perubahan yang konkret. Kita lihat itu di Jakarta.
Dia mengubah tidak hanya.
Fisik dari kota ini.
Tetapi juga cara pandang kita.
Paradigma kita, sistem berpikir kita.
Dia bongkar habis.
Yang kedua soal kompetensi.
Terus terang sampai hari ini akal sehat.
Saya tidak mengerti di mana kompetensi.
Ahok itu diperkarakan.
Dipersoalkan karena saya melihat dia punya.
Dia punya kemampuan, dia punya skill.
Untuk memimpin institusi.
Dan sudah teruji? Dia sudah teruji.
Dia punya integritas. Apa yang dia
Omong, apa yang dia lakukan?
Nah, maka kalau misalnya.
Seorang negarawan dia akan melihat.
Sesuatu itu bukan yang.
Di permukaan tetapi yang lebih dalam.
Maka orang tidak akan memperkarakan.
Mulutnya yang cerewet atau orang.
Kayak saya tidak diperkarakan.
Tetapi substansi omongannya.
Kan apa yang disampaikan oleh
Ahok itu semua benar dan untuk tujuan yang baik.
Dan Jakarta sekarang saya kira.
Sebagian yang waras akan menangis.
Kehilangan Ahok. Karena semua yang
Dia lakukan dulu hari ini.
Sebagian sudah mulai ditinggal. Oke.
Nah, saya yakin dan percaya.
Bahwa kalau Ahok ditempatkan.
Entah di Pertamina atau.
Di mana pun, pasti dia membawa perubahan.
Tinggal apakah kita berjiwa.
Besar untuk menerima peluang itu.
Dan pertanyaannya adalah siapa yang akan
Dirugikan oleh hadirnya tokoh.
Pendobrak macam ini.
Di Pertamina siapa yang paling dirugikan?
Saya kira kita sudah awal dari awal.
Kita dari awal sudah bicara bahwa.
Pertamina ini kan sarang.
Korupsi, tempat bermainnya berbagai.
Macam kepentingan. Di sanalah.
Nah, Ahok masuk tentu mengganggu.
Ekosistem mafia yang sudah.
Seberapa bisa dikaitkan orang
Yang menolak juga menjadi bagian dari.
Atau keburukan yang
Kalau ada serangan yang begitu.
Sistematis dan begitu tajam.
Begitu radikal terhadap.
Seorang Ahok dipertanyakan.
Ada siapa dan ada apa di balik itu.
Saya mau ke Kapten Marcelus, itu tadi satu persatu.
Negativitas Anda kepada Ahok dijawab oleh Bang Boni.
Tapi saya tidak memperkarakan kebebasan.
Berpendapat mereka.
Anda silakan jawab.
Silakan. Saya ya? Silakan Kapten Marcelus.
Saya ingin meng-capture dulu tadi di.
Bang Boni bilang secara kompetensi.
Beliau dipandang mampu.
Sekali lagi bahwa.
Kami tidak memiliki.
Rekam jejak yang cukup untuk.
berkata bahwa Pak Ahok ini memiliki
Pengalaman dalam bidang bisnis.
Migas dari hulu sampai hilir.
Sampai detik ini kami belum lihat.
Lalu tadi Bang Boni juga mengatakan.
Atau yang menolak.
Mendukung mafia migas dan sebagainya.
Serikat Pekerja Pertamina.
Itu adalah garda.
Depan bangsa dalam.
Memerangi mafia migas.
Orang itu akan cenderung mempertahankan.
Kemapanan Pak Boni.
Seorang nahkoda, seorang kapten.
Di atas kapal milik Pertamina.
Bapak boleh tahu bahwa.
Sebelum saya masuk Pertamina.
Saya itu ada di perusahaan swasta, Pak.
Dari gaji saya di Pertamina ini.
Merah putih, Pak. Bapak boleh tanya.
Sama Pak Said Didu betapa perjuangan kami untuk.
Blok Mahakam, Pak.
Jabatan karir kami.
Nggak peduli lagi. Yang penting Blok Mahakam itu.
Kembali kepada Indonesia. Jadi kami harap.
Bapak untuk belajar lagi akan sejarah.
Sama Pak Said Didu, Bang Said Didu.
Terkait hal ini. Terima kasih. Oke.
Saya komentar dulu poin pertama. Ya.
Tadi kan dikatakan soal kompetensi.
Nggak punya rekam jejak di urusan minyak dan gas.
Sebagai argumentasi bolehlah diterima.
Tetapi jujur saja dan mohon maaf.
Argumentasi itu terlalu rapuh.
Untuk bisa masuk ke kepala saya.
Karena orang menjadi presiden.
Tidak harus belajar dulu menjadi presiden.
Seorang Joko Widodo.
Dan saya konsisten tuh yakin bahwa.
Ini orang akan menjadi pendobrak.
Pembawa perubahan di negara ini.
Dan terbukti sudah 5 tahun lebih.
Beliau menjadi tokoh sejarah.
Yang membawa perubahan dan Indonesia.
Ke depan. Intinya apa? Saya mau mengatakan bahwa.
Ahok tidak butuh punya.
TV, ada di perusahaan minyak seperti.
Bahwa dia punya komitmen.
Moral, dia punya integritas, dia punya kompetensi.
Itu sudah sangat cukup.
Untuk bisa mengorganize, mengatur.
Bedakan antara kompetensi.
Kepemimpinan dan integritas. Bisa saja orang memang tidak punya.
Kompetensi, kepemimpinannya bagus.
Akhirnya menutupi kompetensi. Oke.
Jadi jangan tidak harus.
Seorang pemimpin itu milik kita ketiganya.
Jadi jangan nganggap juga.
Karena Bapak sudah mengoreksi sistem berpikir saya. Betul. Nggak, setelah Bang Said Didu berbicara nanti saya janji akan kasih kesempatan Anda. Leadership itu, Pak. Betul, tapi
Bapak memahami teori leadership.
Leadership di mana?
Kompetensi itu.
Kesempatan Pak Said.
Hal yang dibutuhkan.
Saya juga harus menjelaskan.
Saya harus melindungi akal sehat ini.
Akal sehat saya juga jalankan. Jangan sok.
Dari.
Kalau saya tahu Mas Boni yang ke sini.
Saya nggak datang. Oke. Oke. Anda gantian. Oke.
Saya kasih kesempatan Pak.
Arogansi itu jangan depan publik.
Saya minta tolong kepada Anda untuk gantian.
Silakan Pak Said.
Butuh kepemimpinan, tidak butuh kompetensi.
Dan sering saya menempatkan orang.
Tidak ada kaitannya dengan kompetensinya.
Jonan itu kompetensinya keuangan.
Tapi bisa menyelesaikan kereta.
Karena saya tahu kepemimpinannya. Kepemimpinannya menonjol.
Sehingga menutupi kompetensi.
Jadi saya tidak menyalahkan.
Nah, jadi tidak sehat.
Tidak selalu harus sesuai dengan kompetensi.
Tapi kepemimpinannya bagus, oke saja.
Seperti Mas Boni ngakui.
Bahwa Jokowi bisa presiden.
Itu kan karena.
Kepribadian, kepemimpinan mungkin.
Jadi tidak selalu harus imbang.
Jejak kompetensi dia sebagai profesi.
Tapi kepemimpinannya kita tahu.
Gitu kan begitu.
Jadi jangan juga.
Jangan juga orang semua seakan-akan.
Kalau pengalaman korporasi tadi kata Bang Boni.
Seberapa penting?
Kemudian orang harus punya pengalaman korporasi.
Yang harus diluruskan itu.
Yang namanya rekam jejak dan kompetensi itu beda.
Jejak Ahok di dunia korporasi. Yang Bapak jelaskan itu soal rekam jejak. Oke.
Bang Boni kita kasih Jadi begini.
Ahli itu kompetensi.
Rekam jejak tempat iya kerjaannya.
Kerjanya dia rekam jejak itu rekam jejak.
Jadi begini juga.
Jangan Mas Boni itu.
Seakan-akan semua orang itu bodoh depan Anda.
Seberapa penting Ahok punya apa?
Referensi atau rekam jejak.
Memimpin korporasi sebesar Pertamina dalam.
Saya tidak tahu sama sekali.
Rekam jejaknya bahwa pernah memimpin korporasi.
Jadi yang saya tahu.
Dari tiga komponen utama.
Yang diketahui publik tentang Ahok.
Yaitu adalah integritas dan.
Kepemimpinan, kompetensi orang nggak tahu.
Kompetensi orang nggak tahu. Ini.
Sekarang apakah dua ini cocok?
Komisaris BUMN itu butuh kompetensi yang berbeda beda.
Jadi tidak harus sama.
BUMN hotel itu harus banyak senyum.
Di pelabuhan jangan terlalu banyak senyum.
Nah, apakah Ahok cocok di Pertamina?
Kalau tugasnya Ahok adalah.
Oke, berikan dia gitu loh.
Ya biar publik melihat gitu loh.
Kita menarik tadi bicara mengenai apa yang dikatakan Captain Marcelus.
Jangan tanyakan kenapa apa.
Serikat Pekerja Pertamina.
Yang kemudian menolak Ahok.
Tapi tanyakan juga dong, kenapa ujuk ujuk nama Ahok?
Masuk ke dalam bursa pimpinan di Pertamina.
Mas Said dalam beberapa wawancara dengan media lain.
Ada yang janggal.
Ada yang amis dalam pencalonan ini.
Tapi kita akan jawab itu saja.
Saya mau putus dulu kepada Captain Marcelus.
Terima kasih Kapten Marcelus atas perbincangan dan waktunya bersama CNN Indonesia.
Mudah-mudahan klarifikasi dan informasinya.
Dapat membantu publik untuk.
Menyegarkan lagi persoalan ini.
terima kasih sekali lagi captain marcellus
Kami akan segera kembali usai jeda.
Atau komisaris. Karena kalau direksi proses fit and proper testnya.
Itu minimal sebulan lebih. Kalau komisaris tidak. Jadi.
Kalau komisaris enggak ya Bang? Enggak. Itu nah, tapi harusnya diumumkan setelah TPA.
TPA-nya kita belum tahu. Jadi itu saya bilang janggal dalam proses.
Jadi seakan-akan orang ini harus jadi tanpa melalui seleksi yang proses. Gitu.
Dalam aroma penciuman Anda, apa yang membuat Presiden Jokowi atau Menteri BUMN kemudian menyodorkan Ahok untuk masuk dalam Pertamina?
Baik itu sebagai komisaris ataupun dirut.
Saya sih biasa-biasa aja karena.
Ujuk-ujuk kalau kata bahasa serikat pekerja.
Biasa saja karena saya juga pernah waktu di dalam tuh ada juga seperti itu.
Cuma nggak terbuka ke publik bahwa.
Biasa saja bahwa itu presiden punya kewenangan.
Jadi bagi saya munculnya Ahok dicalonkan itu adalah proses biasa.
Saya kira kita harus pahami dulu dari awal ketika Pak Erick menjadi Menteri BUMN.
Beliau menegaskan betul yang namanya konsep transfer budaya.
BUMN kita, jujur, birokrasi BUMN, semua kulturnya itu tidak sejalan dengan visi pembangunan.
Karena kurang profesional di banyak hal.
Saya kira Erick dari swasta, dia masuk ke BUMN.
Tentu bukan perpindahan individu, tetapi perpindahan konsep, perpindahan cara pandang.
Dan dia ingin mengajak orang-orang yang juga datang dari dunia swasta.
Yang sudah mengurus perusahaan, mengurus berbagai macam aktivitas ekonomi.
Dan kultur itu mau dibawa ke BUMN.
Untuk bisa mendongkrak yang namanya kemampuan produksi dari BUMN.
Kualitas dari BUMN.
Kan itu yang mau dinaikin.
Dalam konteks ini, begitu Ahok disebut, saya kira respons mayoritas publik Indonesia mendukung dan mengapresiasi itu.
Silakan saja lembaga survei membuat jajak pendapat publik. Seberapa
Seberapa punya gaung dan punya efektivitas apa namanya gebrakan.
Ahok di direktur utamakah atau komisaris utamakah?
Kan kabarnya terakhir Ahok ditaruh di komisaris utama, bukan di direktur.
Kalau dari pengalaman saya sih lebih powerful jadi direksi ya, dari direktur utama tentu saja.
Karena yang menangani seluruh managing proses itu kan ada di situ.
Apa yang membuat Ahok kemudian katanya kabarnya bergeser dari posisi direksi ke komisaris?
tapi terserah saja
Kalau komisaris kan juga punya kewenangan.
Untuk memberhentikan direksi melalui Kementerian BUMN.
Jadi dia bisa mengajukan surat untuk minta pemberhentian direksi dengan alasan-alasan yang sesuai dengan undang-undang.
Bisa juga nggak Bang Boni melakukan perubahan-perubahan signifikan, transformasi yang signifikan seperti yang kata?
Kan fungsi supervisi dan semua itu menjadi kewenangan komisaris.
Dan itu bisa dia lakukan.
Dan saya percaya Ahok tidak akan banyak tidur, lebih banyak bekerja untuk memonitor seluruh kinerja direksi.
Di komisaris utama bisa melakukan.
Do something lebih banyak.
Saya jelaskan sih.
Fungsi komisaris dan fungsi direksi di dalam.
Fungsi komisaris sebenarnya itu sangat strategis.
Karena dialah pembawa suara pemegang saham.
Dialah mengarahkan seluruh kegiatan.
Dia memutuskan yang strategis, investasi jangka panjang, supervisi.
Jadi kalau saya ditanya apakah Ahok cukup direksi?
Menurut saya dengan kita belum tahu karakternya apakah berubah apa tidak.
Lebih baik sekolah dulu di komisaris deh.
Kalau berubah karakternya, siapa tahu memang bagus gitu.
Komisaris jadi sekolah juga ya.
Bentar, dari tadi kan Pak Said Didu ngomong soal karakter.
Karakter yang mana maksudnya?
Kita tahulah.
Saya bilang, Jonan itu keras.
Tapi dia tuh bisa menahan kata-katanya sehingga tidak membuat.
Tapi kan Ahok tidak bisa jadi Jonan.
Ada juga banyak.
Saya banyak kenal kepala daerah.
Sopannya luar biasa.
Tapi merampoknya habis-habisan.
Tapi dia kan membela.
Menolak Ahok.
Anda itu selalu.
Ahok ini sudah
maksud saya begini loh
Kita bicara mana kaitan antara kata-kata kalimat dengan.
Individu. Dengan
Maksud saya gini loh.
Kita harus melihat dalam kapasitas sebagai negarawan.
Setiap kita menyinggung objek.
Melihat itu substansinya.
Jangan melihat lipstiknya.
Jangan melihat.
anda membicarakan terus ahok
saya bicarakan substansi
saya bicarakan substansi
saya bicarakan substansi
Seberapa punya kaitan antara kata-kata yang kasar atau kata-kata yang berantakan dengan kinerja sebagai pimpinan perusahaan?
Jauh lebih bagus kita bersikap bagus dengan tegas daripada sebenarnya.
Saya kan nggak tahu Ahok siapa tuh berubah.
Nah, jadi begini.
Jangan juga kita menganggap ini Pak Mas Boni ini saya anggap Ahok ini sempurna.
Oke, Said Didu juga nggak sempurna.
Ahok juga tidak sempurna.
Mas Boni juga nggak sempurna.
Jadi menurut saya, Ahok sebagai pejabat publik, kita harus selalu publik menyiapkan ruang ketidakpercayaan.
Sehingga dia bekerja baik.
Nah, jadi Ahok kita menyatakan Anda mungkin punya kemampuan, tapi ada ruang ketidakpercayaan kami untuk Anda wujudkan.
Maka untuk itu berilah dia ruang untuk bekerja.
Artinya kita kasih dulu kesempatan.
Kepada Kementerian BUMN untuk mempekerjakan Ahok.
Tapi kalau kita lihat, Bang Boni dan juga Pak Said, kalau kita lihat penolakan tegas sekali tadi dikatakan oleh Ari Gumilar dari Serikat Pekerja.
Dan juga di stretching, di bold oleh Captain Marcelus di Serikat Pekerja juga katanya.
Kalau memang itu betul-betul jadi, maka penolakan akan semakin besar.
Menurut Anda bisa nggak?
Apa dampaknya jika kalau tadi serikat pekerja menolak, apa dampaknya jika Ahok betul-betul masuk ke sana?
Saya bilang itu bagus saja untuk Ahok.
Jadi begini, begini.
Kubu yang berbeda sekali dan asal niatnya sama.
Kan begini, kita berpendapat niatnya serikat pekerja adalah memperbaiki Pertamina dan melawan mafia.
Penempatan Ahok adalah melawan mafia dan memperbaiki Pertamina.
Nah, yang dipersoalkan ini adalah bumbu-bumbunya, bukan tujuannya.
Jadi maksud saya yakin ya biarkan saja.
Jadi serikat pekerja ada ketidakpercayaan kepada Ahok supaya Ahok memperbaiki.
Wajar saja.
Ada nggak dampak negatif yang mungkin saya terlihat?
Jika memang penolakan ini terus meninggi dan Ahok kebetulan betul-betul masuk itu dalam Pertamina.
Tetapi kan apakah gerakan ini juga akan langgeng?
Itu kan pertanyaannya.
Kalau misalnya Ahok jadi, apakah mereka masih terus berlanjut gerakannya?
Karena kemudian orang akan melihat apa yang Ahok lakukan.
Mulai dari hari pertama dia ada di situ.
Makanya saya bilang kasihlah kesempatan. Jadi.
Mari kita lihat apakah Ahok seperti yang orang curigai atau seperti yang saya yakini.
Kuncinya dikasih kesempatan Pak Said.
Saya sih kalau begini.
Kalau saya pemimpin, maka aku pertemukan orang ini.
Tujuan kamu apa, apa yang nggak cocok, Ahok bisa perbaiki nggak?
Itu begitu caranya. Jadi.
Jauh lebih gampang mempertemukan ide yang keras daripada orang diam dua-duanya. Baik. Betul.
Jika asumsinya memang betul bahwa yang dibicarakan publik bahwa Ahok akan menjadi komisaris utama Pertamina.
Apa pekerjaan rumah paling utama dan paling penting dan paling bisa dilakukan Ahok dalam waktu-waktu pertama dia menjabat, Pak Said?
Saya sarankan begini.
Tidak terbangunnya kilang itu gara-gara mafia.
Itu harus dia percepat pembuangan kilang.
Apa penyebabnya? Orang kekuasaan yang menghalangi itu laporkan kepada presiden.
Kita butuh kilang baru.
Pileg baru.
Nah, impor minyak yang ini itu mafianya bongkar semua.
Dan saya pikir serikat pekerja juga sama. Saya paham serikat pekerja lama memperjuangkan ini, tapi dia tahu juga yang dihadapi gajah.
Siapa tahu pembunuh gajah ini datang, kita nggak tahu.
Selama ini Anda lihat komisaris utama Pertamina dari masa ke masa sejak era reformasi.
Bahkan ketika Anda yang menunjuk misalnya menjadi bagian dari orang yang menempatkan seseorang untuk di Komisaris Pertamina. Penyakit utama. Sudah cukup sukses.
Penyakit utama pejabat ini adalah pada saat dia duduk menjadi penikmat jabatan.
Sehingga dia sangat takut pada kekuasaan.
Anda pernah dikecewakan nggak dengan komisaris utama?
Saya banyak sekali dikecewakan karena begini, pada saat awal-awal setahun pertama masih oke.
Lama-lama kok menikmati menikmati, takut sama kekuasaan.
Siapa tuh, Pak? Bisa sebut nama?
ya udah jangan nama
Jangan sebut nama.
Bang Boni, PR utamanya gimana? Ini mafia migas.
Betulkah paling bisa dan sangat bisa diberantas?
Saya kira yang paling pertama itu adalah mengevaluasi seluruh program kerja dari direksi.
Agenda-agenda konkret direksi harus dievaluasi.
Dilihat mana yang harus didukung, mana yang harus dikoreksi.
Terus kemudian yang kedua ya follow up.
Apa yang sedang mereka lakukan itu dilihat apakah benar-benar dijalankan atau tidak.
Ya, karena komisaris dia ada di situ mewakili negara.
Maka kepentingan negara lah yang harus dia bela.
Ya, saya kira Ahok tahulah apa yang akan dia lakukan.
Kegagalan apa yang dilakukan komisaris Pertamina?
Sejak sebelum era Pak Said Didu sampai setelah era Pak Said Didu yang kemudian bisa diperbaiki oleh.
Sebagai orang luar ya, saya melihat selama ini komisaris itu antara ada dan nggak ada.
Komisaris Pertamina itu nggak pernah dibahas karena memang seperti nggak ada.
Yang dominan oleh direksi.
Dan direksi ini kan orang-orang yang punya afiliasi politik, afiliasi ekonomi dengan kelompok-kelompok besar di luar Pertamina.
Apakah di partai politik ataupun non partai.
Saya kira persis.
ahok punya kompetensi nggak
Nggak, Bang, untuk masuk posisi direksi yang sangat powerful itu sebenarnya dengan kalkulasi dan kriteria yang tadi Anda.
Yakin sih, by the law ya, oleh aturan undang-undang yang ada, dia punya kewenangan yang cukup untuk bisa menertibkan kinerja direksi, mengendalikan, mengawasi dan sebagainya.
By the law juga Ahok bisa menempati kursi direksi?
Ahok kan
Punya KTR.
Pada saat posisi pemimpin, Pengalaman di penjara.
Itu kombinasi yang utama dari tiga ini.
Jadi orang kalau kompeten sekali tidak punya kepemimpinan juga nggak bisa.
Jadi ini yang harus menonjol adalah orang yang punya kompetensi adalah hanya ingin mempercepat mengambil keputusan karena dia tahu.
Tapi kalau dia integritas bagus, kepemimpinan bagus, nggak punya kompetensi, bisa ditutupi oleh orang lain.
Jadi itu norma-norma saya.
Saya kasih contoh lagi.
Jonan itu sama sekali nggak pernah ngurus kereta.
Tapi saya yakin betul saat itu dengan Pak Sofian Jalil ini bisa menyelesaikan.
Orang perbankan bertahun-tahun.
Kan bertahun-tahun.
Nah, jadi kompetensi itu memang jauh lebih bagus kalau punya kompetensi.
Tapi kalau udah tingkat pemimpin jauh lebih bagus integritas dan kepemimpinan.
Dan Ahok dengan kalkulasi dan atau boom apa namanya ya?
Saya menghindari itu.
Saya menghindari terus membahas Ahok.
Karena itu kan menjadi subjektif gitu loh.
Kalau bicara mengenai apa namanya kemungkinan Ahok ada di direksi misalnya, tadi kan kita bicara mengenai komisaris gitu, Pak.
Secara by the law mungkin nggak Pak peraturan? Bisa.
Meskipun Ahok tadi punya rekam jejak.
Karena di dalam peraturan itu kalau pernah Pidana terkait dengan korupsi. Dalam TPA itu apa sih Pak yang di ini Pak?
Terkait dengan integritas.
Integritas itu kalau dia kan bukan terkait sama korupsi.
Jadi dalam TPA misalnya kalau nanti Ahok di TPA kan gitu ya, misalnya apa namanya masuk dalam tim penilai akhir itu tidak masalah.
Kan saya yang bentuk tahun 2000.
Jadi saya paham prosesnya.
itu biasa biasa saja
Nggak ada yang rumit. Ribet-ribet amat.
Nggak ada yang remeh.
Bumn yang besar itu adalah presiden yang menentukan.
Melewati Menteri BUMN.
Pertamina, PLN, Bank Mandiri, BRI.
Jadi kita yang memproses ini kecuali ada cacatnya baru bisa.
Jadi masuknya Ahok.
Ditunjuknya Ahok bahwa ini dari menteri.
Ya biasa-biasa saja.
Itu proses biasa.
Seberapa menimbulkan harapan baru dan kecemasan baru?
Kecemasan terbesar presiden, saya baca dari pidatonya pada saat pelantikan.
Itu kan kita gagal berinovasi.
Dia mau mendorong kita seluruh komponen bangsa ini, mari kita giat berinovasi.
Nah, hadirnya orang-orang swasta ke dalam BUMN kan upaya untuk mentransformasi budayanya.
Dalam rangka mendongkrak elek apa.
Produktivitas dari BUMN di dalam bekerja untuk kepentingan negara.
Itu harapan baru untuk Ahok yang masuk ke BUMN nanti ke depannya.
Mas Said, singkat saja terakhir menutup dialog kita.
Itu juga harapan saya dulu ke Rini.
Waktu masuk diangkat karena ada swasta. Iya.
Tapi ternyata jauh lebih ini daripada birokrat.
Hampir semua menteri BUMN kita kan profesional Pak.
Bankers, orang-orang.
Erick ini saya kenal lama.
Langkah awalnya sudah bagus, Erick.
Dengan dia memberhentikan semua deputi diganti.
Buat saya itu menjanjikan.
Oke, kita akan lihat bagaimana dan di mana Ahok akan ditempatkan.
Dan seberapa besar nanti harapan dan juga lagi-lagi memang uji cobanya ada di waktu ya, nanti kita akan lihat.
Kasih kesempatan dulu baru nanti kita duduk lagi kita evaluasi lagi.
Dan bagus ini, inilah fit and proper test publik.
Kalau perlu nanti di PLN ataupun.
Di kita bedah. Sebelumnya nggak pernah begini Pak ya.
Kita bedah semua di publik. Dibedah juga. Baik, terima kasih Pak Said, terima kasih Bang Boni atas perbincangannya.
kami akan segera kembali lagi saja dah